Kementerian Pertanian menyatakan 10.000 dosis vaksin PMK untuk hewan ternak.
Datang ke Indonesia pada 12 Juni 2000.
Dalam beberapa hari ke depan, 8.000 dosis tambahan akan tiba untuk disebarkan secara luas.
Vaksinasi mulai dilakukan di Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Tahap awal vaksinasi PMK diprioritaskan untuk hewan sehat beresiko tinggi.
Yang lokasinya berada di daerah merah atau daerah yang telah terkena wabah.
Vaksinasi dimulai pada Selasa ini di Sidoarjo.
Setelah itu vaksin akan disebarkan ke hewan ternak yang berada di sumber pembibitan ternak.
Dan diberikan ke hewan milik rakyat.
Kami setelah adanya pelaksanaan vaksinasi di peternakan kami ini, kami merasa lebih nyaman, kami lebih tidak cemas untuk menghadapi penyakit PMK ini. Harapan kami memang agar peternak-peternak di Sidoarjo ini nantinya.
Mereka akan cepat pulih lagi dengan adanya program vaksin ini.
Khususnya itu. Harapan kami.
Karena dengan vaksinasi ini adalah yang siap.
Lebih efektif untuk.
Mendalikan penyakit PMK karena kami sudah melakukan berbagai upaya.
Menurut Kementerian Pertanian, pemerintah Indonesia telah menyiapkan anggaran.
Untuk mendatangkan 3 juta dosis vaksin darurat untuk menekan penyebaran PMK.
Kementan melalui Pusat Veteriner Farma juga tengah mempersiapkan vaksin lokal.
Yang diharapkan akan selesai akhir Agustus 2018.